Akibat tingginya jumlah penderita malaria di Kabupaten Lombok Barat,
Pemerintah daerah NTB menetapkan kejadian luar biasa atau KLB malaria.
Demi penanganan yang maksimal.
Dan hingga kini tercatat 128 korban terjangkit malaria tersebar di 28 dusun.
Desa dan 3 kecamatan.
Sejumlah bantuan kelambu pun sudah diterima oleh warga, namun jumlahnya masih kurang.
Dari 128 kasus yang tercatat, terdapat di antaranya satu ibu hamil, dua bayi,
Dan sejumlah balita dan orang dewasa yang turut terjangkit malaria.
Di antaranya masih dirawat di rumah sakit dan puskesmas yang tersebar di Kabupaten Lombok Barat.
Akibat tingginya jumlah penderita malaria,
Petugas dari Dinas Kesehatan Kabupaten dan Provinsi.
Serta sejumlah relawan diterjunkan untuk melokalisir penyebaran nyamuk.
Dengan memberikan pelayanan kesehatan dan pengambilan darah warga yang berada di tenda-tenda darurat.
Sakit-sakit di persendian.
Oh, di persendian-persendian ya?
Udah berapa lama sakit?
Kalau di sini keluarga saya berapa yang kena?
Jumat siang, Bupati Lombok Barat menginstruksikan jajarannya untuk menangani kasus malaria ini.
Agar tidak menyebar lebih luas lagi.
Dengan pemerintah pusat.
Beberapa hari yang lalu.
Saya sudah menandatangani surat.
Surat keputusan KLB.
Kejadian luar biasa.
Bukittinggi sebagai awal munculnya malaria ini adalah daerah endemik.
sekarang angkanya sudah satu ratus dua puluh delapan
Selain menerjunkan tim kesehatan,
Bantuan berupa 2.000 lebih kelambu,
Informasinya Jumat ini juga PMI membawa ribuan kelambu untuk warga.
Total kebutuhan kelambu warga yang terserang malaria di Kabupaten Lombok Barat.
Mencapai 10.000 buah.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Jangan beranjak dulu, program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.